Inilah suasana agrowisata durian Sindangwangi di Desa Ujung Berung, Majalengka, Jawa Barat, Sabtu siang.
Pengunjung bisa memesan langsung durian yang masih berada di pohon.
Aneka varian durian bisa dipilih di sini.
Mulai dari durian sinapel, durian perwira, durian ketan, dan durian varian lainnya.
Sejumlah penikmat durian berdatangan tidak hanya dari Majalengka.
tapi juga dari sejumlah wilayah sekitar Majalengka.
Seperti Indramayu dan Kuningan.
Mereka ingin menikmati rasa durian sinapel yang merupakan durian lokal di Sindangwangi.
Ini katanya langsung dari pohon yang ngambilnya ya?
Nah, iya itu juga selain enak, terus juga bisa diambil dari pohonnya. Oh, berarti.
Berarti duriannya matang di pohon ya?
Pemilik kedai durian mengaku bisa menjual 200 buah dalam satu hari.
Musim durian di agrowisata Sindangwangi akan berlangsung hingga Maret nanti.
Keramaian juga terlihat di Kampung Durian Bhinneka Bawor, Desa Alas Malang, Banyumas, Jawa Tengah.
Seperti di kebun milik Sarno.
Pengunjung bebas memilih jenis dan besar.
Kecilnya durian, setelah itu durian ditimbang untuk menentukan harganya.
Momen yang paling ditunggu-tunggu adalah saat durian dibelah dan mengeluarkan aroma menggoda.
Durian Bineka Bawor memang memiliki daging yang tebal, biji yang tipis, dan rasanya lebih lezat.
Duren Bawor ini kayaknya belum ada yang ngalahin.
Dia itu dagingnya sangat tebal teksturnya, terus bijinya bisa dilihat nih, pepet kecil.
Di sini juga terdapat beberapa jenis durian lainnya.
Seperti durian montong oranye dan durian sunan.
Namun durian Bhinneka Bawor khas Banyumas yang menjadi unggulan.
Dari Sabang sampai Merauke udah banyak yang datang menikmati durian.
Tapi juga mengembangkan bibitnya.
Panen raya tahun ini banyak penggemar durian yang datang dari berbagai kota besar di Indonesia dan bahkan mancanegara.
Tim Liputan CNN Indonesia.